Sementara itu, bakal calon Presiden Prabowo Subianto mengunjungi kediaman istri mendiang Abdurrahman Wahid di kawasan Ciganjur, Jakarta hari ini.
Dan untuk mengetahui hasil pertemuannya sudah ada koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama di Jakarta.
Dito, apakah ada misi Prabowo mengajak Yeni untuk masuk ke tim pemenangannya?
Ini bagian dari kunjungan Prabowo pada sore hari ini.
Presiden Indonesia yang keempat, yaitu Abdurrahman Wahid itu sendiri atau yang biasa dipanggil oleh Gus Dur. Memang tadi Prabowo sendiri tidak menyampaikan hal itu. Dia mengatakan bahwa ini lebih bersifat merupakan sebuah pertemuan yang informal. Artinya mereka ini hanya silaturahmi biasa saja untuk mengunjungi salah seorang sosok istri dari Gus Dur yang dianggap, yang sejak bahkan Gerindra sudah mengajukan Gus Dur menjadi salah satu pahlawan nasional sejak tahun 2004.
Tapi memang ketika ditanya oleh para wartawan, Yeni Wahid ketika ditanya oleh wartawan, memang Yeni Wahid justru tertawa.
Dia mengatakan bahwa memang nanti saja, nanti saja.
Begitu juga dengan yang dikatakan oleh Prabowo Subianto ketika ditanya apakah ini merupakan misi untuk mengajak Yeni Wahid bergabung menjadi anggota tim suksesnya.
Dia mengatakan nanti waktu, biar waktu yang nanti akan menjelaskan itu sendiri.
Tapi memang kata Prabowo sendiri.
Mengatakan bahwa pertemuan ini, diskusi ini lebih banyak membicarakan soal demokrasi dan juga tentang Islam.
Dan memang Yeni Wahid sendiri ketika ditanya apakah ada kecenderungan untuk memilih Prabowo atau Jokowi.
Yenny Wahid sendiri mengatakan bahwa memang dia lebih baik untuk melihat nanti pada tanggal 23 September atau ketika nanti kampanye calon presiden dan calon wakil presiden sudah resmi dimulai.
Dan artinya nanti mereka akan melihat komitmen dari masing-masing calon presiden dan calon wakil presiden.
Di antaranya komitmen yang ingin didengar oleh Yeni Wahid yang memiliki basis suara di NU sendiri yang cukup besar adalah mengenai demokrasi itu sendiri.
Dia mengatakan bahwa tadi dari hasil perjumpaan dia dengan Prabowo yang berlangsung dengan akrab dan ramah.
Bahkan Prabowo tadi juga disuguhi dengan combro dan juga pisang goreng dan dikasih juga dua buku, satu buku biografi Gus Dur dan satu buku tentang hubungan antaragama.
Mengatakan bahwa sejauh ini dia melihat bahwa Prabowo memiliki komitmen yang sama dengan Yenny Wahid atau dengan.
Pihak keluarga Gus Dur itu sendiri, yaitu ingin memajukan demokrasi yang sehat dan juga melihat Islam sebagai inspirasi.
Tapi tidak ingin menjadikan Islam sebagai sumber hukum positif di negara ini.
Sehingga memang masih belum dapat dipastikan apakah Yeni Wahid akan bergabung dengan tim sukses dari Prabowo Subianto atau tidak.
Karena memang dia masih ingin lihat visi misi dari masing-masing calon terlebih dahulu.
Baik, Arya Dita Utama, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali.